Jadi saya punya ide, gimana kalau yang berangkat umroh di bulan Ramadan itu.
Kita bener-bener kehilangan Ustadz Musa.
Saya berangkat umroh.
Ini Ustadz, saya mau memberikan uang sebesar.
empat puluh juta rupiah
hah empat puluh juta
Maaf, maaf. Jadi tadi itu.
Saya waktu bangunin Asun.
Kan susah dia bangunnya.
Saya pura-pura bilang ada uang 40 juta.
Jangan-jangan bapak mau bercandain saya juga nih.
Ini tidak ngerjain.
Dan ini untuk.
Biaya berangkat umroh.
Kakek ini baik banget sih.
Umroh di bulan Ramadan itu.
Pahalanya sama saja seperti berangkat.
Haji bersama Rasulullah.
Kakek ini mau berangkatin Ustadz Musa.
Terserah kalian ngaturnya.
Yang penting kami sudah ikhlas.
Terima kasih banyak.
Kalau gitu kami pamit.

Sekali lagi ya, Pak ya. Iya. Terima kasih banyak. Iya.
Gimana kalau untuk keputusannya?
Telepon Kiai Amin ya.
Mungkin itu ide Ustadz Ridwan yang paling bagus.
Semenjak saya mengenal Ustadz Ridwan.
Udah. Ustadz, mendingan telepon Abi sekarang ya. Ya, baik.
Masih penasaran siapa yang bakalan pergi umroh. Takutnya mobil aku.
Balik lagi Kunanta. Maksudnya kalau Ustadz Musa pergi umroh, dia bakal di tanah suci selamanya gitu, Kak?
Makan dong.
Tangan.
Terima kasih, Pak Kiai.
Ini adalah rezeki kita bertiga.
Nah, tapi Kiai bilang untuk keputusan siapa yang berangkat.
Nah, Kiai pun menyerahkan kepada kita bertiga juga.
Umroh itu kan panggilan Allah gitu kan.
Umroh itu bukan panggilan Allah.
Tapi atas seizin dan juga ridho Allah.
kalau kita berpikir
Kalau Allah udah mengizinkan dan juga meridoi kita.
Salah satu dari kita itu bisa berangkat umroh.
Sejuk banget sih.
Jadi saya punya ide.
Gimana kalau yang berangkat umroh di bulan Ramadan itu?
Kita bener-bener kehilangan.
Saya berangkat umroh.
Enggak, ini bercanda nih pasti nih.
ustadz lasik beneran kayaknya
Kenapa?
Kan kita bukan muhrim.
Cuman, aduh ini maaf tangannya.
Itu Ustazah.
Ustadz. Enggak, pura-pura doang.
Yang pertama saya beneran kaget.
Nggak mau berangkat umroh juga?
Insya Allah Ustadz, saya juga pengen berangkat umroh.
Siapa sih Ustadz yang gak kepengen
Umroh. Mungkin saat ini rezekinya.
Ustadz Musa untuk berangkat umroh.
Di bulan suci Ramadan.
Yang pahalanya sama saja seperti berangkat haji.
Jadi begini Ustadz, setelah saya pikir-pikir.
Kemarin-kemarin itu kan.
Ustadz Musa itu lebih banyak.
Berperan untuk membantu kakek Arief bertemu.
Dengan anaknya dan cucunya.
Jadi pantaslah kalau Ustadz Musa yang berangkat umroh.
Saya sih lebih senang lagi kalau Ustazah Nuyuy bisa ikut sama saya.
Kalau begitu terima kasih.
Kepercayaan Ustadz Ridwan maupun Ustadz Zanurul memilih saya.
Saya terima ini.
Dengan rasa terima kasih yang
Sangat luar biasa. Saya terima.
Iya, Ustadz. Jadi begitu, Pak Srikiti.
Juta buat umroh.
Aduh, aduh. Baik.
Banget kakek Arif ya.
Ustadz Musa ibarat kata ketimbaan durian rontok.
Kena satu durian aja.
Udah sakit banget pasti Kitty.
Apalagi kena durian sepohon, Pak Srikiti.
Itu mah udah bisa amsyong Pak Srikiti.
Kepala Oe udah bisa pecah.
Bukan Pasrikiti ketiban duren rontok.
Beneran tiban durian ini mah. Aduh.
Aduh, Pak Srikiti.
Maafin aku ya, aku nggak sengaja.
Kebetulan emang saya lagi senang, jadi saya maafin.
Senang? Tapi senang kenapa?
Saya senang soalnya bakal ada yang pergi umroh di sini.
Umroh itu pergi ke tempat Allah, Mister.
Tempat yang di mana kalau kita berdoa di sana.
Insya Allah akan dikabulin doanya, Mister.
Betul kata si Haikal.
Yaudah, Haikal, Asun, Serge, kalau gitu saya ke dalam dulu ya.
Biasa aja senyum.
Positi, kita ke dapur itu cuman mau.
Minta minum.
Ya udah, ambil air minum.
Habis itu.
Duduk. Oke.
Makasih.
Baru matang dari pohon.
Boleh, Pak deh. Mau dong, mau dong.
Sabar, duduk aja yang rapi.
Sobri. Indra. Indra.
Sungguh Lukman.
Ingat, jangan sambil jalan.
itu dia ngapain itu
Begitu Lukman.
ngapain kalau begitu juga aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh
Kalau mau masuk itu bilang-bilang dong. Untung aja tadi bisa dikeluarin. Kalau enggak mampet tuh.
Banget nih. Saya mau menyampaikan kabar gembira di pesantren Kunanta ini. Kalau begitu saya.
Pasrikiti, kenapa buru-buru?